Pada saat merasa ada konflik gara-gara keragaman, tapi di sekolah, saya pikir konflik itu justru perlu.
Karena kedewasaan orang itu kan dibentuk oleh konflik-konflik itu.
Tapi bagaimana metode menyelesaikannya.
Nah, caranya kami selain mempertemukan mereka dan membuat mereka hidup bersama,
Kami juga menciptakan suasana belajar dan menjaga proses pembelajaran.
Supaya situasi di lingkungan siswa, baik itu lingkungan di asrama, di masyarakat maupun di sekolah, itu selaras.
bagaimana mengatasi pertemuan tanggung jawab pada keseluruhan masyarakat yang ditutupi sebagai bidang cogak tertetapestabda sebagai hubungan yang anggun dengan pemerintah manufacture area perumahan
sedangkan lotta timon dalam hal bersejarah poles ringan dan penghijori juga sudah didadakkan sebagai perang akatar
Pantai Pangandaran merupakan salah satu destinasi wisata yang berada di bagian selatan Provinsi Jawa Barat.
Di pantai yang terletak di Kabupaten Pangandaran ini, para wisatawan bisa menikmati hamparan pasir berwarna hitam dan gulungan ombak yang menghadap Samudra Hindia.
Namun, selain pesona dan keindahan alam, ada cerita lain di sekitar Pantai Pangandaran.
Tepatnya 16 km dari pantai, yakni di Desa Cintakarya, Kecamatan Parigi.
Di sinilah berdiri sekolah yang murid-muridnya berasal dari berbagai suku dan daerah di Indonesia.
Yang terletak di Jalan Raya Cikubang ini berasal dari 14 provinsi.
Mulai dari Pulau Sumatera, Jawa, Kalimantan, hingga Papua.
Mereka datang untuk belajar di sekolah sederhana yang memiliki dua studio, tujuh ruangan kecil, dan dua saung.
Selama sekolah di sini, para siswa mendapatkan beasiswa penuh.
Mereka tidak dipungut biaya sama sekali, mulai dari tempat tinggal di asrama hingga makan sehari-hari.
Tak hanya gratis, siswa yang diterima di sekolah ini pun ditanggung biaya transportasi dari tempat tinggalnya hingga sampai ke sekolah.
Ai Nur Hidayat merupakan pendiri sekolah multikultural ini.
Desa Cintakarya, tempat sekolah ini berada, adalah tempat kelahirannya pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh.
Ketika lulus SD, Ai mulai meninggalkan desa Cintakarya dan mulai mengikuti pendidikan pesantren hingga lulus SMA di kabupaten tetangga, yaitu Ciamis.
Setelah itu, Ai melanjutkan kuliah di Jakarta dengan studi media.
Setelah lulus pada tahun 2011, Aik kembali ke Pangandaran dan terkejut melihat kondisi desanya.
Waktu itu kagetnya itu karena memang isinya ternyata banyak anak-anak kecil sama orang-orang tua, tua sekali gitu.
Nah, anak mudanya ini pada ke mana gitu.
Padahal seingat saya dulu zaman angkatan saya juga banyak anak-anak muda yang cerdas gitu, terus aktif kayak gitu, tapi pada ngilang.
Sementara yang tersisa ada orang-orang yang kayak nggak terhubung satu sama lain.
Kerjaannya juga banyak yang.
Ya banyak yang nggak kerja malah.
Terus banyak konflik-konflik internal, misalnya berantem gitu, banyak kasus-kasus anak-anak muda lah pada umumnya di daerah-daerah.
Untuk mengatasi keresahannya, Aik mulai mengumpulkan teman-temannya dan membentuk komunitas Sabalat.
Mereka kerap berkumpul di sebuah saung yang terbuat dari kayu yang kini ditempatkan di sekolah.
Komunitas yang namanya diambil dari
Bahasa Sunda yang berarti teman-teman sepermainan itu menjadi tempat berbagai macam kegiatan.
Kami juga buka pintu selebar-lebarnya untuk sekolah-sekolah di sekitaran komunitas.
Banyak anak-anak SD akhirnya, anak-anak SMP.
Setiap kali mereka datang ke komunitas itu bikin karya-karya ditempel.
Jadi saung itu isinya itu karya-karya, gambar lah, lukisan gitu, atau semacam puisi-puisi kayak gitu.
Nah, sampai akhirnya kami membuat lagu sendiri gitu, terus bikin dokumenter.
Dan akhirnya ternyata dapat.
Tahun 2014 kami mendapatkan penghargaan Ethnographic Film Festival.
Terus beberapa penghargaan berikutnya sebagai komunitas terbaik di Jawa Barat tahun 2015.
Di tahun yang sama komunitas Sabalat juga dianugerahi komunitas terbaik tingkat nasional.
Kami tidak berharap macam-macam sebetulnya.
Hanya bagaimana komunitas ini menjadi penghubung antar sesama generasi di tempat kami.
Dengan orang-orang di luar sana, di daerah-daerah lain. Gitu.
Semangat berbagi ilmu dan ingin memiliki jaringan luas menjadi cikal bakal sekolah multikultural.
Di tahun 2015,
Aik mendengar ada SMK di desanya yang hampir tutup karena tidak ada yang mengurus.
Ai kemudian mendirikan yayasan untuk menyelamatkan sekolah itu.
Setahun kemudian, SMK Bakti Karya sebagai sekolah multikultural dengan beasiswa penuh.
Resmi berdiri dan mulai menerima murid.
Untuk mewujudkan gagasan tentang sekolah multikultural ini,
Aik melakukan kampanye di media sosial dan berhasil mengumpulkan dana.
Secara kolektif melalui platform online atau dikenal dengan istilah crowdfunding.
Sisanya, Ai harus mencari dana untuk dapat memenuhi kebutuhan biaya.
Tahun pertama 95 orang terlibat, setiap bulan nyumbang 50 ribu gitu, 100 ribu gitu.
Tapi itu jadi kayak harapan kami.
Ikut berdonasi gitu.
Padahal kami tahu si.
Anak-anak muda ya kan baru pada kerja, baru pada ini.
Tapi di situlah saya menangkap harapan yang begitu banyak gitu.
Tahun kedua baru melibatkan lebih banyak pihak.
Tahun ketiga mulai.
Bekerja sama dengan mitra-mitra.
Terus tahun keempatnya kami mulai mencoba untuk pendekatan kelembagaan.
Nyari dana dari orang-orang yang memang.
Ada banyak konsorsium kan di kita ini.
Istilahnya asosiasi-asosiasi kayak begitu.
Tahun ini malah kami kerjasama juga dengan orang-orang yang punya.
Komunitas-komunitas misi yang sama gitu untuk.
Tapi juga mengkampanyekan isu-isu keragaman.
Nah, itu mitra-mitra kami yang istilahnya kami dapat akses dana dari situ. Dalam perjalanannya, kehadiran murid yang berada
Berasal dari berbagai daerah dengan beragam suku dan agama sempat menuai protes warga. Warga mempersoalkan mengenai siswa-siswa yang berbeda agama karena di Pangandaran mayoritas.
Upaya Aik mempraktekkan toleransi di sekolah bertolak belakang dengan apa yang terjadi di luar sana.
Ai pun mendapat ancaman untuk menutup sekolah.
Namun akhirnya isu-isu itu berangsur reda karena Ai dan sekolah tidak terbukti melanggar baik hukum maupun nilai dan norma.
Kang Ai, boleh dijelasin Kang, pada perjalanan SMK Bakti Karya ini mungkin ada tantangan yang cukup berat buat Kang Ai.
Kalau tantangan ya selama ini kami dapatkan itu justru dari awal program ini.
Awal mula memang tidak terjadi gejolak yang berarti gitu ya.
Tetapi ke sini-kesininya tahun baru setengah tahun kita menyelenggarakan kelas.
Kultural, waktu itu ada siswa dari 6 provinsi dengan beberapa agama gitu.
Akhirnya muncullah isu SARA.
Karena mungkin orang juga akan menganggap, oh ini programnya kok gratis, dari mana uangnya? Terus.
Ada pertanyaan juga, kok tiba-tiba ada siswa yang non-muslim banyak nih?
Dan mereka kan ada kegiatan ibadah gitu.
Setelah kita jelaskan, lambat laun barulah ada upaya-upaya.
Pemaparan yang lebih serius gitu.
Dan memang sejatinya kita tidak melanggar apa pun gitu.
Dan ternyata ini selaras dengan nafas konstitusi.
Di sekolah, Aik menjabat sebagai ketua yayasan yang memastikan terpenuhinya segala kebutuhan sekolah.
Namun para siswa mengenal Ai sebagai guru yang sering memotivasi mereka untuk terus memiliki semangat tinggi dalam belajar.
Ai mengenal setiap siswa.
Karena dialah yang mewawancarai mereka sebelum diterima.
Ai juga terlibat dalam pemberian laporan kegiatan siswa pada orang tua setiap bulannya.
Sejak awal, Ai menginginkan sekolah yang tidak terlalu serius.
Tapi sebisa mungkin belajar dengan cara yang menyenangkan.
Sebabnya, di awal sekolah multikultural ini berdiri, banyak anak yang datang dari berbagai daerah konflik.
Mulai dari konflik antar suku, antar agama,
Konflik agraria, dan berbagai konflik lainnya.
Dalam bentuk kurikulum, mereka menjalankan kurikulum Kemendikbud 2013 yang direvisi pada 2017 dengan pendekatan program Merdeka Belajar.
Guru-guru pun kami arahkan untuk bisa menghadirkan pembelajaran yang variatif.
Yang lebih banyak mengedepankan kebahagiaan ketimbang keseriusan gitu.
Jadi bahagia dengan serius.
Dan serius untuk berbahagia.
Kami juga menjalankan pembelajaran terpadu sejak tahun ini, tahun ajaran ini, 2020.
Sehingga satu kelas itu diisi sampai 5 pengajar.
Dan tentunya sebagai sebuah SMK kami juga menjalankan pendidikan vokasi.
Dan pembelajaran vokasi tersebut dihimpun atau dirumpunkan dalam kelas multimedia.
Sudah, gak mau kita.
Upaya Aik mendirikan dan memperjuangkan sekolah multikultural menjadi semangat bagi murid-murid dan 14 guru lainnya.
Namun, pembelajaran mengenai keberagaman dan toleransi tidak hanya berlangsung di sekolah.
Pendidikan multikultural juga berlangsung di luar jam sekolah.

Terdapat 8 kamar yang masing-masing diisi 2 hingga 3 siswa. Para siswa lalu bersiap-siap untuk pergi sekolah. Namun sebelumnya, para siswa mampir dulu ke asrama putri untuk mendapat sarapan.
Pagi. Kesibukan menyiapkan sarapan sudah dimulai sejak subuh. Para siswi ikut membantu ibu asrama mulai dari memasak hingga membagikan makanan. Di teras, para murid menyantap makanan bersama-sama.
Asrama putra dan putri ini berada di satu kampung yang disebut Kampung Nusantara.
Seusai sarapan, para siswa pun berjalan kaki menuju sekolah, melintasi Kampung Nusantara yang teduh oleh pepohonan kelapa.
Mereka berjalan kaki sekitar 7 menit untuk tiba di sekolah.
Robi Hardiansyah adalah salah satu siswa yang berasal dari Kabupaten.

Namun ayahnya bersuku Batak dan ibunya bersuku Sunda.
Karena itu, saat Robi mendapat informasi dari kepala sekolahnya bahwa ada SMK gratis di Pulau Jawa, ibunya mendukung untuk mendaftar.
Anak kedua dari tiga bersaudara ini semakin yakin setelah mencari informasi tentang SMK Bakti Karya di internet. Ada kayak proyek perwakilan teman-teman untuk bertimbang perbaikan Siap.
Sekalipun itu berarti ia harus tinggal jauh dari.

Robi yang duduk di kelas 10 dan berusia 15 tahun sudah memiliki rencana.
Jika lulus nanti ingin melanjutkan kuliah.
Cita-citanya kelak menjadi pengusaha kuliner.
Pengalamannya belajar dan hidup bersama teman-teman yang berasal dari berbagai suku dan daerah merupakan pengalaman yang menyenangkan bagi Robi.
Hambatan, yakni soal bahasa. Kalau di Sunda bilang abi itu saya, kalau di saya bilang abi itu mama. Terus di Sunda bilang naon, naung itu saya, apa. Tapi kalau di saya bilang naung itu BAB. Jadi saya agak kesulitan di situ, tapi karena lama-kelamaan ya saya udah, oh berarti bukan kayak macam, oh berarti di setiap daerah pasti ada perbedaan bahasa-bahasa gitu, Pak. Anita berusia 15 tahun, duduk di kelas 11. Anita yang tertarik di bidang penerbangan bercita-cita untuk dapat melanjutkan kuliah. Namun, jika tidak mendapat
Melanjutkan kuliah, Anita berencana pulang ke Kabupaten Tambrauw dan mengajar anak-anak di sana. Berada di sekolah yang
Murid-muridnya berasal dari suku dan budaya yang berbeda.
Merupakan pengalaman baru dalam hidupnya. Aku di sana hanya dengan satu suku doang, hanya belajar dengan satu agama, cukup dengan satu agama, dengan satu suku.
Bahkan kita di sekolah pun dilarang untuk menggunakan bahasa daerah gitu kan.
Tapi pas di sini saya bisa ketemu dengan dari berbagai daerah.
Walaupun saya nggak sampai di Sumatera, nggak sampai Kalimantan, nggak sampai Flores.
Berkesenian menjadi salah satu kegiatan siswa untuk dapat mengenal satu sama lain lebih dalam.
Di antaranya lewat menyanyi dan menari bersama.
Seringkali mereka menunjukkan kemampuan berkesenian ketika ada kunjungan dari sekolah lain atau sebaliknya.
Keberadaan sekolah multikultural ini membuat penasaran sekolah-sekolah yang ada di sekitar Kabupaten Pangandaran.
Mereka ingin melihat bagaimana para murid sekolah multikultural ini berinteraksi.
Sehingga pertemuan antar suku bangsa dan budaya tidak hanya terjadi di sekolah.

Juga di luar sekolah.
Sementara itu, para siswa juga memiliki jadwal kegiatan rutin di malam hari, yaitu kegiatan rohani.
Setiap Senin hingga Jumat, selama kurang lebih 2 jam, para siswa duduk bersama.
Mengaji bagi murid-murid yang beragama Muslim dan mengkaji kitab bagi murid-murid yang beragama Nasrani.
Kegiatan itu dilakukan di suatu rumah di Kampung Nusantara.
Di lantai bawah, para murid saling membahas ayat-ayat Injil dan sesekali memanjatkan lagu-lagu pujian.
Sementara di lantai atas, ayat Al-Quran dilantunkan dan dijelaskan dengan bimbingan seorang ustadz.
Sudah tidak asing bagi mereka dan warga pada malam-malam di Kampung Nusantara.
Bagaimana lagu pujian dan lantunan Al-Quran saling bersahutan.
Semua bisa berjalan dalam damai.
Meski tidak bisa dipungkiri.
Baik di sekolah maupun di asrama, konflik antar siswa bisa saja terjadi.
Namun, dalam konflik itulah para siswa belajar mengenai arti toleransi.
Yang saya tidak bisa lupa dan saya merasa bahagia sekali.
Semua pedagang-pedagang yang ada di Desa Cintakarya, produk unggulan Desa Cintakarya.
Ya, dibikin master plan-nya oleh anak-anak.
Di bawah bimbingan Pak Aing. Sudah ada untuk pemasaran di media.
Adanya SMK Bakti Karya berdampak juga pada warga Desa Cintakarya.
Yang berada di Kecamatan Parigi, Kabupaten Pangandaran, Provinsi Jawa Barat ini.
Kampung Nusantara yang berjarak kurang dari 10 menit dengan berjalan kaki menjadi buktinya.
Pada tahun 2019, lebih dari 30 rumah yang berada di Desa Cintakarya.
Digambari mural bertemakan suku-suku yang ada di Nusantara.
Asrama putra dan putri juga tempat mereka mengaji setiap malam ada di kampung ini.
Di masa sebelum pandemi, rumah-rumah warga di Kampung Nusantara.
Dijadikan tempat menginap untuk keluarga para siswa yang datang berkunjung.
Bagi Ai, keberadaan Kampung Nusantara ini merupakan salah satu bagian dari pendidikan multikultural bagi para siswa.
Kang Ai, gimana caranya Kang Ai bisa melibatkan warga di sini?
Untuk ikut juga terlibat dalam pendidikan multikultural.
Kalau warga di sini sebetulnya dari.
Awal kami berkomunitas, kami terus menyelenggarain sekolah.
Sebetulnya umumnya tidak bermasalah.
Ajaibnya ya di kampung ini.
Begitu ada siswa-siswa baru langsung bisa berkenalan, terhubung.
Akhirnya akrab luar biasa.
Jadi Kampung Nusantara itu untuk menjembatani orang banyak.
Berinteraksi dengan cerita-cerita sesungguhnya.
Sehingga bisa menampilkan Indonesia yang sungguhan.
Yang memang orang Indonesia ketemu orang Indonesia lain.
Keragaman yang tadinya diwacanakan itu benar-benar ragam secara fisik hadir gitu.
Meskipun demikian, pada awalnya terdapat keraguan bahwa warga di Desa Cintakarya bisa menerima dan berbaur dengan anak-anak yang datang dari berbagai suku.
Dengan beragam budaya dan agama.
Namun, kekhawatiran itu terkikis setelah anak-anak tinggal bersama warga dan saling mengenal satu sama lain.
Kini, warga Desa Cintakarya bahkan bersyukur dengan adanya sekolah multikultural ini di wilayahnya.
Yang saya tidak bisa lupa dan saya merasa bahagia sekali.
Semua pedagang-pedagang yang ada di Desa Cintakarya, produk unggulan Desa Cintakarya.
Dibikin master plan-nya oleh anak-anak.
Di bawah bimbingan Pak Ngai.
Sudah ada untuk pemasaran di media.
Keraguan mengenai keberadaan sekolah multikultural ini tidak hanya datang dari warga sekitar.
Tapi juga bagi Kabupaten Pangandaran itu sendiri.
Namun seiring waktu, dengan berbagai kegiatan yang dilakukan para siswa yang berdampak positif bagi warga.
Ai dan para murid mendapatkan dukungan dari pemerintah.
Setempat. Padahal waktu itu saya berpikir, sudahlah kita ngurusin orang Pangandaran.
ketika ini saya berpikir sudah lah kita ngurusin pemerintahan pemerintahan saja

Ya, indeks ada pendidikan kita masih rendah.
Tapi beliau dengan tekun, dengan sabar.
Ya alhamdulillah seperti ini.
Saya kira ya tentu saya sebagai penanggung jawab pemerintahan di Kabupaten Pangandaran sangat bangga ya.
Ada SMK yang multikultural.
Saya tahun depan kita akan ada anggaran lah 1,5 sampai 2 miliar untuk membantu fasilitas mereka.
Ini yang sedang kita akan komunikasikan dengan mereka.
Selama mengurus sekolah multikultural, Ai tidak pernah patah semangat dan tak kenal lelah.
Pasalnya, sudah lebih dari setahun ini.
Ia harus membagi waktu antara Pangandaran dan Jakarta.
Karena istrinya bekerja di ibu kota sambil mengurus kedua anak mereka.
Dalam waktu dekat, Ai tengah merancang agar sekolah multikultural ini bisa mandiri secara finansial.
Selain itu, ia juga memiliki harapan agar model sekolah multikultural ini dapat didirikan di daerah lain.
Sehingga anak-anak muda Indonesia benar-benar bisa berharap untuk memahami keragaman budaya.
yang dimiliki oleh bangsanya.
Tidak hanya sekadar memahami makna Bhinneka Tunggal Ika.
Tapi juga mempraktekan dalam kehidupan sehari-hari.
Ketidaktahuan umum tentang wawasan keindonesiaan kita ini.
Itulah yang membuat kita makin jauh dari yang namanya Indonesia.
Indonesia ini kan tanah air.
Bahasa, juga bangsa gitu.
Kalau kita nggak tahu suku-suku budaya yang lain, ya berarti kita jauh dari Indonesia.
Nah, untuk mendekatkan diri kita ke Indonesia, ya kita harus tahu suku suku.
Harus tahu suku bangsa gitu, tempat-tempat lain juga, tanah air.
Kita kan dari Merauke sana sampai ke Sabang.